selamat siang hari ini tahapan pemilihan presiden dan wakil presiden indonesia periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua
Akan memasuki tahap pengambilan nomor urut masing-masing paslon.
Pengundian nomor urut rencananya digelar malam nanti di kantor KPU Jalan Imam Bonjol, Jakarta Pusat.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono kepada detik.com,
Akan ada 3.886 personel gabungan dari Polri, TNI, dan Pemprov DKI Jakarta.
Yang dikerahkan untuk mengamankan kegiatan pengambilan nomor urut paslon.
Pengundian nomor urut akan dihadiri sejumlah pendukung dari kedua pasangan Capres dan Cawapres.
Rekayasa lalu lintas di sekitar kantor KPU akan diberlakukan secara situasional.
Jika terjadi konsentrasi massa di lokasi.
Setelah menetapkan calon presiden dan wakil presiden peserta pemilu 2019.
Masing-masing pasangan calon langsung menyiapkan langkah untuk menghadapi tahapan pengundian nomor urut.
Yang akan berlangsung nanti malam.
Orang perwakilan Partai Koalisi Indonesia Kerja yang mengusung Jokowi Ma'ruf Amin.
Mendatangi rumah Cemara.
Mereka menghormati penetapan capres dan cawapres oleh KPU.
Dan berjanji akan menjalankan proses kampanye sesuai peraturan KPU.
Menurutnya, akan ada kejutan pada saat pengundian nomor urut pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Tentu saja Pak Erick Thohir kan bagian dari kompetensinya untuk menyampaikan sesuatu.
Yang penuh dengan element of surprise.
Itulah yang nanti akan ditawarkan sehingga kampanye Pak Jokowi itu fun.
Kampanye Pak Jokowi itu kegembiraan bagi rakyat Indonesia.
Semua larut dalam sebuah harapan untuk berjuang bersama-sama untuk Indonesia yang lebih baik.
Sementara itu, Cawapres Sandiaga Uno menyatakan tidak ada persiapan khusus.
Jelang pengambilan nomor urut pasangan Capres-Cawapres.
Sandiaga mengatakan dirinya dan Prabowo siap menerima nomor urut berapapun.
Karena yang terpenting ia dan Prabowo akan membawa program kepada masyarakat.
Ya, rencananya sesuai aja, kita malam kan acaranya ya, kita datang.
Terus kita bismillah semuanya prosesnya lancar, nomor mana aja siap.
Yang terpenting adalah menyampaikan kepada masyarakat bahwa kita komit menghadirkan pemerintahan yang kuat.
Pola kepemimpinan yang tegas, membuka lapangan kerja, prioritasnya ekonomi.
Kita ingin mempersatukan, kita ingin keberagaman ini dijadikan sebuah harga mati buat kita, bahwa NKRI ini harus kita rawat bersama-sama dalam.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Indonesia, Siti Manggar Fatani di Gedung KPU Jakarta. Manggar, selamat siang. Mari kita berbicara mengenai pengamanan terlebih dahulu. Informasi awal lebih dari 3.000 personil sudah disiapkan. Bagaimana pantauan Anda di lapangan? Manggar? Ya, selamat siang Elvira.
Benar sekali, memang penetapan ataupun pengundian nomor urut calon pasangan presiden dan wakil presiden.
Oleh KPU di gedung KPU Pusat di Menteng, Jakarta Pusat ini memang baru berlangsung pada pukul 8 malam nanti.
Namun untuk pengamanan sendiri sudah mulai terlihat sejak pagi dan persiapan oleh KPU juga sudah terlihat.
Mulai dari malam hari kemarin.
Untuk pengamanan sendiri memang dari pihak kepolisian, gabungan dari polisi, TNI dan juga
Pemprov DKI Jakarta menyiapkan sekitar 3.886 aparat keamanan yang akan berjaga di sekitar gedung KPI Pusat.
Untuk menjaga proses rangkaian proses pengundian dan juga pengambilan nomor urut bagi capres dan cawapres.
Yang akan berlangsung malam nanti.
Dan bisa dilihat di belakang saya ini sudah mulai ada mobil taktis dari Brimob.
Yang sudah datang dari sekitar pukul 10 atau 11 pagi tadi.
Begitu untuk mengamankan sekitar jalan wilayah Jalan Imam Bonjol. Namun untuk rekayasa lalu lintas.
Kami melihat jalan di kedua arah di depan Jalan Imam Bonjol ini belum mulai ditutup.
Karena memang rencananya dari pihak kepolisian akan mulai menutup jalan di depan Jalan Imam Bonjol.
Atau di depan jalan KPU pusat ini baru akan ditutup sekitar pukul 5 sore nanti.
Namun ini masih situasional melihat apakah akan ada penumpukan massa begitu.
Ataupun apakah akan menimbulkan kemacetan.
Dan untuk rekayasa sendiri memang untuk kedua arahnya nanti bagi pengendara yang ingin melewati Jalan Imam Bonjol.
Baik dari arah HI maupun dari arah Menteng ini tidak bisa melewati dan akan ada aparat kepolisian.
Yang mengatur lalu lintas di sini.
Dan Elvira, untuk persiapan di dalam sendiri bisa dilihat juga di gambar.
Bahwa ada tenda yang disiapkan oleh KPU di halaman parkir KPU.
Di mana tenda ini akan bisa menampung para pendukung pasangan calon presiden.
Dan juga calon wakil presiden.
Memang dari pihak KPU sendiri menyarankan agar para paslon tidak membawa.
Serta masa yang begitu banyak karena hanya menetapkan hanya sekitar 150 masa pendukung.
Yang bisa diajak untuk mengikuti pengundian nomor capres.
Nomor undian atau nomor urut nantinya.
Dan dari 50 orang dari masing-masing paslon ini bisa ikut langsung naik ke atas ke ruang sidang.
Untuk melihat bagaimana proses pengambilan nomor.
Lalu 100 lainnya atau sekitar ada 200 pendukung nanti bisa ditampung di tenda putih.
Yang ada di sebelah kanan saya ini yang tepatnya ada di halaman parkir di gedung KPU Pusat Jakarta.
Dan seperti yang kita ketahui, Elvira, bahwa pada 20 September kemarin KPU telah menetapkan
Orang pasangan calon presiden dan juga calon wakil presiden untuk mengikuti Pilpres 2019 mendatang.
Salah satunya adalah Prabowo dan juga Sandi dan juga calon presiden petahana Jokowi dan juga Maruf Amin.
Dan keduanya ini akan dikabarkan atau direncanakan akan datang langsung untuk mengikuti pengambilan nomor urut.
Dan ada berbagai rencana dari kedua belah pihak dan juga dari tim sukses masing-masing sebelumnya.
Pasangan Jokowi Maruf sendiri mereka akan berkumpul di rumah aspirasi yang terletak di Jalan Proklamasi di Menteng, Jakarta Pusat.
Bersama 9 orang ketua umum partai pendukung dan juga pengusung, dan mereka akan berjalan bersama-sama.
Namun kami belum bisa melihat karena seperti yang dikatakan Hasto tadi akan ada surprise.
Begitu yang dilakukan oleh tim ketua pemenangan kampanye Jokowi Ma'ruf, yaitu dari Erick Thohir.
Bagaimana nanti mereka akan melakukan long march atau mereka akan langsung berjalan dari arah rumah aspirasi menuju ke
Dan untuk pasangan Prabowo Sandi sendiri, mereka akan berkumpul di rumah Kertanegara, di rumah Prabowo.
Dan pada pukul 7 juga akan berjalan menuju KPU. Namun bagi para ketua umum pendukung dari Partai PKS, Gerindra, PAN dan juga Demokrat.
Ini akan bertemu langsung dengan para paslon di gedung KPU Pusat Jakarta.
Dan rencananya nanti sekitar pukul 8 dari KPU akan langsung melakukan pengundian.
Dan nanti pada pukul 20.40 akan langsung ditetapkan nomor undian bagi kedua.
Calon pasangan ini. Dan juga nanti setelah itu, setelah pengambilan nomor urut dan juga ditetapkan.
KPU juga memberikan kesempatan bagi para paslon untuk memberikan pidato pertamanya sebagai pasangan calon presiden.
Dan juga calon wakil presiden pada Pilpres 2019 mendatang, dan mereka akan memberikan pidato.
Rencananya di ruang konferensi pers di dalam tenda ini dan itu akan berlangsung sekitar 5 sampai 10 menit, Elvira.
Ya, Manggar, kita tahu pada saat pengundian nomor urut 2014 lalu dilakukan
Dua tahapan, artinya pasangan ataupun kandidat masing-masing mengambil dulu nomor urut yang pertama.
Yang kemudian itu akan menentukan urutan untuk mengambil nomor urut yang pasti sebagai kandidat.
Ataupun capres cawapres. Apakah mekanisme ini masih berlaku ataupun akan diberlakukan nanti malam?

pengambilan gambar pengambilan nomor urut ataupun yang lainnya ini akan berlangsung sampai saat pengundian nomor urut yang pasti akan diberlakukan nanti malam
Saya kurang bisa mendengar pertanyaan Anda, namun nanti bagaimana mekanisme pengambilan nomor urut ataupun.
Pengundian nanti yang bisa saya lihat tadi di atas itu sudah sediakan seperti wadah begitu untuk masing-masing yang di dalamnya ada nomor-nomor urut, karena hanya ada dua calon begitu. Nah, jadi di dalamnya ada dua nomor urut dari kedua calon itu di dalam wadah, dan lalu kemudian dari pasangan calon kemungkinan nanti akan mengambil langsung nomor di dalam wadah tersebut. Namun sejauh ini baru itu saja yang bisa kami sampaikan mengenai mekanisme pengambilan nomor urut bagi calon presiden dan juga calon wakil presiden nanti, Elvira.
Baik, Manggar, terima kasih informasi Anda langsung dari kantor KPU Pusat.